CNN Indonesia Breaking News.
Amerika Serikat mempersiapkan babak baru di tengah pandemi virus corona.
Yakin Amerika telah melewati puncak wabah COVID-19.
Presiden Donald Trump berencana mengumumkan sebuah pedoman baru.
Untuk membuka kembali perekonomian Amerika pada Kamis sore waktu setempat.
John Loring dengan laporan selengkapnya.
President Trump says the U.S. is doing well in the fight against the COVID-19 pandemic.
These encouraging developments have put us in a very strong position.
To finalize guidelines for states on reopening the country. The FDA.
Has issued emergency authorization for two more antibodies.
Tests that could identify people who might be safe to work. However,

When you develop an antibody after infection,
It almost invariably means
You're protected. We don't absolutely.
Know that for sure.
Yet. The White House is expected to give benchmarks.
bagaimana untuk mengurangkan penyelenggaraan sosial
Have the final word on when and how they'll move their

Facts, then we'll make a decision.
Everyone has.
Been wrong about everything for this entire.

selama sepanjang ini
Americans might not be able to go to
bahwa amerika tidak bisa bergantung ke stadion atau arena

Got many, many miles to walk before.
We're going to be back in those environments.
Of course, listen to concerts as we've been doing.
Sebuah pesawat yang membawa bantuan peralatan medis.
Dari Tiongkok tiba di Damaskus, Suriah.
Pada Rabu waktu setempat.
Peralatan medis ini sangat dibutuhkan Suriah.
Dalam perang melawan virus corona.
Menurut data yang dikumpulkan oleh Universitas John.
Hopkins, Suriah yang merupakan sekutu Tiongkok di Timur Tengah.
Telah melaporkan 33 kasus dan 2 kematian.
Akibat pandemi COVID-19.
Negara ini telah mengambil langkah-langkah tegas.
Untuk membatasi penyebaran virus termasuk.
Menutup restoran, klub malam, sekolah, dan universitas.
Serta memberlakukan jam malam.
تقدر الجمهورية العربية السورية قيادة وشعبا هذه.
المساعدات التي نتلقاها من قيادة وشعب الصين لأنها.
تعبير حقيقي عن حرص.
الصين على مساعدة سوريا بشكل خاص.
وكل دول العالم على.
تجاوز هذا الوباء.
ألم بعالم اليوم.
مما لا شك فيه أن.
هذا الوباء خطير وخطير جدا.
ويجب على المجتمع الدولي.
من أجل تجاوز.
آثاره.
Setelah puncak pandemi COVID-19,
Sudah dilewati oleh Tiongkok.
Kini pemerintah Tiongkok terancam.
Adanya gelombang kedua di sana.
Lalu seperti apa kondisi di Tiongkok?
Dan bagaimana kemudian.
Nasib WNI yang ada di Tiongkok.
Kita akan bertanya.
Dan juga bergabung dengan Duta Besar Republik Indonesia.
Pak Jauhari, saya Reinhardt Pak di studio.
Selamat malam, Bung Reinhard.
Kabar baik Pak Johari, apa kabar di sana?
Baik, Pak Johari, kita bicara soal.
Ancaman gelombang kedua COVID-19.
Yang kabarnya juga.
Terjadi di Tiongkok.
Nah, seperti apa sebetulnya, Pak?
Kondisi di sana yang Anda lihat.
Atau Anda berkomunikasi dengan pemerintahan setempat?
Oke, ini kalau gitu.
Saya berikan gambaran saja.
Karena mungkin kata ancaman.
Nggak terlalu pas juga itu.
Jadi bikin orang stres nanti.
Jadi gini, hingga sini.
Hingga saat ini total kumulatif.
Kasus COVID-19 di Tiongkok.
Jadi sejak mulai.
Mewabahnya itu totalnya.
Nah, saat ini.
Pasien yang positif itu.
Sedangkan pasien yang sembuh itu 7.
Yang dibilang tadi.
Imported case karena banyak yang.
Libur pada saat itu.
Dan pada kembali.
Itu jumlahnya sekitar 1.500.
Dan semua yang
Di dalamnya 1.500 tadi.
Itu semua di rumah sakit, jadi ditampung.
Di rumah sakit rumah sakit.
Yang ada di China.
Nah, Provinsi Hubei sendiri.
Yang Wuhan itu.
Tinggal sekarang itu 100.
Tanggal 8 April yang lalu sudah dibuka.
Provinsi Hubei dan Wuhan.
Kalau di Beijing sendiri.
Jadi 82 orang dan semuanya.
Ada di rumah sakit.
Sementara 8 wilayah.
Atau provinsi di Tiongkok.
Itu sudah zero, jadi sudah.
Henan, Jiangxi, Guangxi.
Nah, kalau WNI, WNI.
Kalau kita mau lihat.
Di Tiongkok itu.
Kurang lebih 15 ribuan.
Tetapi pada saat itu kan.
Masa libur tahun baru.
Imlek dan libur.
Universitas dan sekolah. Karena itu.
Kedutaan dan kemudian juga.
Dari pemerintah dan dari kampus.
Itu kebanyakan sudah pulang.
Untuk melanjutkan liburnya di Indonesia.
Masih ada di sini sekitar 1.000.
satu enam ratus sampai satu tujuh ratus
Berkomunikasi dengan mereka.
Pada saat sedang.
Provide mereka dengan.
Masker, kemudian dengan.
Vitamin, dan kalau dibutuhkan.
Logistik dan sampai.
Masih tetap kita.
Penuhi. Rata-rata yang
Tinggal di sini itu adalah mereka.
Yang sedang menyelesaikan tugas.
Perkuliahan itu sudah.
Dimulai, tapi semua.
Melalui online. Nah, adik-adik.
Mahasiswa yang berada di sini.
Kuliahnya dan menyelesaikan tesis.
Nah, dalam kaitan ini.
Ada organisasi perhimpunan.
Pelajar Indonesia di Tiongkok.
Itu solid dan baik sekali.
Sehingga bisa berkomunikasi.
Terus dengan mereka.
Dan memberikan bantuan kepada.
Adik-adik mahasiswa yang ada di
Berbagai kota di sini.
Kurang lebih begitu perkembangan terakhir.
Ya, baik, baik Pak Johari. Jadi.
Memang kalaupun ada.
Case-nya itu memang imported case.
Sebetulnya ya, dan itu yang memang tengah di.
Pemerintah Tiongkok. Nah, untuk warga negara
Kita tadi sisanya tadi Pak Johari.
Imbauannya apa kepada mereka, Pak?
Apakah memang lebih baik berada
Di dalam rumah dulu atau memang
Tetap beraktivitas, tapi memang dengan mengedepankan.
Aspek aspek kesehatan terlebih dahulu atau seperti apa?
Puji Tuhan, syukur.
Alhamdulillah kan tidak ada yang ini ya.
Yang terkena wabah.
Sudah menghimbau juga kepada mereka.
Supaya tetap waspada.
Apa yang telah kita laksanakan.
Selama ini secara disiplin.
Harus disiplin benar.
Mengikuti ketentuan yang telah.
Diatur oleh pemerintah setempat.
Pemerintah daerah maupun.
Kampusnya karena rata-rata.
Mahasiswa kita itu tinggal di asrama.
Kampus. Jadi mengikuti.
Ketentuan-ketentuan dan sudah 80.
Hari sebenarnya.
Itu dilaksanakan dengan.
Baik oleh semua WNI.
Di sini. Jadi saya menghimbau.
Kepada mereka dan sudah saya sampaikan.
Lanjutkan saja apa yang telah.
Kita lakukan selama ini.
Tidak ada dampak yang.
Buruk terhadap kita semua.
Ya, baik Pak Johari.
Ada imbauan khusus kah meskipun
Kemudian imported case, tapi.
Gelombang kedua ini kan juga tentu kita tidak bisa.
Sepelekan begitu karena.
Ada kemungkinan kemungkinan tertentu.
Yang bisa saja menjadi lebih besar lagi.
Nah, apa kemudian yang
Diberikan terhadap WNI kita.
Di sana, khususnya menghadapi situasi.
Di tengah wabah COVID-19 ini?
Ya, saya komunikasi dengan mereka.
Terus juga melalui TPIP.
Supaya mereka tetap.
Waspada, tetap hati-hati.
Kalau tidak ada yang urgent.
Benar ya tetap saja di.
Asrama atau di apartemen.
Malah lebih baik.
Penulisan tesis atau apa.
Yang sedang mereka lakukan saat ini.
Teman-teman adik-adik mahasiswa.
Yang di sini selama.
Cukup disiplin menjalankan.
Apa yang telah kita anjurkan.
Apa yang telah dianjurkan.
Juga oleh pemerintah.
Setempat maupun lebih khusus lagi.
Oleh PPIP dan.
kampus-kampus. Jadi itu.
Himbauan saya kepada mereka.
Kalau ada apa-apa, jangan.
Segan-segan untuk menghubungi.
Kami di KBRI, di KJRI.
Shanghai, di KJRI Guangzhou.
Maupun di KJRI Hongkong.
Baik, jadi KBRI memang tetap
Memantau bagaimana kemudian.
Di sana. Mudah-mudahan semuanya sehat ya, Pak.
Johari dan wabah ini segera.
Berakhir. Terima kasih untuk.
Waktunya di CNN Indonesia.
Sudah berbincang bersama dengan kami, Pak Johari.
Oratmangun, Duta Besar Republik Indonesia.
Kami harus jeda, kami akan segera kembali.
Saat lagi tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.